Dua dokter IGD di Rumah Sakit Muhammadiyah Palembang, Sumatera Selatan.
Dipecat oleh manajemen rumah sakit.
PHK terhadap Dr. Ferryanto selaku Kepala Ruang IGD dan Furi Sulistiowati.
Terjadi pada bulan Mei saat masifnya penyebaran COVID-19 di kota Palembang.
Saat itu sejumlah tenaga kesehatan Rumah Sakit Muhammadiyah Palembang
Terinfeksi COVID-19 tertular dari pasien positif COVID-19 OTG.
Yang sedang dirawat.
Dr. Furi Sulistiowati yang sedang berjaga sendirian
Kewalahan melayani pengunjung dan pasien yang datang ke IGD.
Ia berinisiatif untuk menempelkan tulisan tutup sementara di depan pintu IGD.
Selain itu, ia juga sedang menunggu hasil tes swab.
Yang belakangan diketahui bahwa ia juga positif COVID-19.
Kepala Humas dan Pemasaran Rumah Sakit Muhammadiyah Palembang,
Cholil Aziz, Kamis siang membenarkan pemecatan.
Dua orang tenaga medis.
Ia menjelaskan pemecatan sudah sesuai prosedur.
Meski Dinas Tenaga Kerja Kota Palembang merekomendasikan bahwa
SP3 tersebut tidak sesuai prosedur.
Sudah berjalan sesuai dengan prosedur.
Ini berdasarkan informasi dari direksi kita.
Nah, di MPK kita punya BPH, Badan Pelaksana Harian Rumah Sakit Muhammadiyah.
Mereka lah yang memutuskan setelah mendapat info, bukan.
Bukan main putus saja.
Setelah mendapat informasi.
Yang jelas dari Rumah Sakit Muhammadiyah.
Proses persidangan gugatan kedua pihak masih berlangsung di Pengadilan Hubungan Industrial.
Terkait SP3 yang dikeluarkan manajemen Rumah Sakit Muhammadiyah Palembang.
Tim Liputan, CNN Indonesia.